Debat calon wali kota Gorontalo diwarnai kericuhan.
Pendukung calon wali kota Gorontalo Adhan Dambea dan calon wali kota Gorontalo Marten Taha terlibat saling ejek saat acara debat akan dimulai.
Akibatnya petugas kepolisian yang mengamankan langsung mengeluarkan tiga orang pendukung menjelang debat berlangsung.
Hal ini bermula saat masing-masing pendukung nomor urut 1 dan nomor urut 2 mempersiapkan yel-yel untuk memberi dukungan pada jagoannya.
Akibatnya, salah satu pendukung pasangan calon diamankan dan dikeluarkan petugas keamanan dari Polres Gorontalo Kota.
Setelah diamankan dan ditenangkan oleh petugas keamanan dan koordinator masing-masing pasangan calon, debat baru dimulai.
Tetapi pada saat yel-yel berlangsung, aksi saling ejek kembali terjadi.
Akibatnya, polisi terpaksa mengeluarkan dua orang yang diduga sebagai pemicu kericuhan.
Untuk meredakan suasana agar tidak terjadi kericuhan,
Polisi dari Brimob Polda Gorontalo duduk di antara kedua pendukung tersebut.
Sebenarnya bukan insiden itu hanya ya sedikit kesalahpahaman terkait beberapa simpatisan dari masing-masing pasangan calon ini.
Ingin menginspirasi atau beraspirasi dengan pengen yel-yel lah.
Sehingga menurut kami hubungan keributan itu hal yang biasa saja.
Jadi sampai dengan sekarang, sampai dengan selesai.
Ini dapat berjalan dengan aman, tertib, dan lancar.